Inilah rekaman video amatir warga yang menjadi viral di media sosial sejak Sabtu pekan lalu.
Dalam video tersebut terlihat seorang bule merampas mobil.
Kemudian mengemudikannya secara ugal-ugalan di jalan raya.
Setelah dikejar sejauh 28 km, warga asing yang belakangan diketahui bernama Klaas Reis.
Dan berasal dari Jerman tersebut dapat ditangkap petugas saat bersembunyi di sebuah toko.
Berdasarkan pemeriksaan, penumpang mobil biro travel yang dikemudikan oleh korban itu mengaku.
Merasa tidak nyaman sehingga nekat merampas mobil dan berkendara sendiri.
Kota, jadi ke arah kota.
Di sana sebelum sempat melaju kencang itu sempat menabrak bangunan di SPBU.
Jadi karena dia panik jangan terburu-buru, sempat menabrak.
Dan akhirnya bisa lolos dari hadangan korban.
Akhirnya melaju di jalan raya seperti rekan-rekan saksikan di video yang viral itu.
Jadi sempat terjadi kejar mengejar di situ oleh anggota dan beberapa masyarakat.
bunga ini banget
Warga asing tersebut diamankan di markas Polres Buleleng dan dijerat dengan pasal 365 KUHP.
Tentang tindak pidana pencurian dengan kekerasan.
Dengan ancaman hukuman maksimal 9 tahun penjara.
Nandang Astika, Buleleng, Bali.